Suasana duka menyelimuti keluarga Suwarno.
Warga Dusun Sumberrejo.
Desa Kaliurang, Kecamatan Serumbung,
Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Sabtu siang.
Sofi Aulia, 14 tahun.
Anak sulung dari dua bersaudara.
Pasangan Suwarno dan Nuni.
Merupakan salah satu siswi yang meninggal.
Dalam musibah banjir saat mengikuti.
Kegiatan pramuka susur sungai.
Yang diadakan sekolahnya.
Orang tua almarhumah mengetahui kabar.
Jika anaknya ikut menjadi korban.
Dalam kegiatan pramuka saat susur sungai.
Tersebut dari grup WhatsApp wali murid.
Sekolah seperti biasa, berangkat pagi. Ya, emang ngomong mau ada les pramuka gitu. Cuman ya itu kegiatannya di mana kita nggak tahu, cuman mau ada les pramuka gitu. Usai disemayamkan dan disolat.
Kemudian dimakamkan.
Di tempat pemakaman umum desa setempat.
Yang berjarak 1.
Km dari rumah duka. Trijoko.